Mama juga berpikiran seperti itu. Tapi for now, yang penting sekarang adalah.
Jadi teror itu ya hopefully sudah berhenti ya. Itu aja yang penting. Itu dulu. Nanti kita selidikin lagi.
Mudah-mudahan ya, Ma.
Tenang boleh, tapi kita terus harus waspada, Ma.
Aku masih punya feeling gak enak soalnya.
Tapi aku akan tetap cari tahu motif dia itu apa.
Dan siapa yang udah suruh dia.
Jangan makan di jalan.
Dia udah masak buat kamu.
Udah tungguin istri kamu.
Kayaknya kita harus ke kamarnya Jesse deh.
Masa sahabatan berantem gak baik tahu.
Apalagi cuma gara-gara masalah sepele.
Kayak Neneng nih.
Neneng tuh kan sahabatan sama artis hit zaman sekarang.
Sama Dede Ratista, tau kan?
Nah, konsep persahabatan kita tuh saling menjaga satu sama lain.
Makanya persahabatan kita tuh.
Abadi sampai sekarang.
Kayak bunga edelweiss.
Ya juga sih.
Saya juga gak mau kehilangan sahabat saya.
Cuma Jessy sama Neneng.
Saya mau baikan sama Jesse.
Temenin saya ya.
Nah, gitu dong.
Tenang, Jessy, tenang.
Jessy harus tenang ya.
Adi pria baik kok.
Adi gak mungkin selingkuh.
Adi lagi kuliah S2 di luar negeri.
Jadi Adi gak mungkin selingkuh.
Adi ingat sama aku.
Just tolong buka dong pintunya.
kayaknya saya salah liat jess
Itu kayaknya emang bukan adiknya kamu.
Adinya kamu kan di luar negeri kan?
Iya, papa aku juga bilang kayak gitu kok.
Nah, gitu dong. Besti akur, nggak berantem.
Yes, temenan lagi.
Mbak Elsa, suster cariin Mbak Elsa di kamar, taunya Mbak Elsa di sini.
Ada kunjungan buat kamu.
Jess, Neng, saya tinggal dulu ya sebentar.
Jess, suaranya habis nggak tadi teriak-teriak?
Papa sama Oma udah pulang.
Papa udah makan belum?
Papa belum makan.
Aku masak ya.
Papa mau dong cobain, boleh?
Ada di meja makan.
Ya udah, kita ke meja makan sekarang. Yuk.
Tapi mata papa tutup dulu ya.
Kok harus ditutup sih?
Tuh dibantuin mamamu tuh.
Makanannya apa sih?
Tapi ini beneran makan ya.
Bukan periksa dokter dokteran lagi ya.
Udah yuk, jalan yuk.
Dong, Mas.
Tutup, nanti kelihatan.
Ya kan pengen ngeliat nih.
Sebentar, nah ini kan yang ditutup mata.
Kenapa kuping papa juga ditutup ini?
Udah, Oma ke ini duluan ya.
Ruang makan ya.
Berhenti dulu, berhenti dulu.
Bentar, duduk sini, awas pelan-pelan.
tidak ada yang bisa ditutup
Sekarang aku buka.
Ya, Pa. Oke.
op op op berhenti dulu berhenti dulu

Tuh. Oke.
sekarang aku buka ya papa
Satu.
Tiga.
satu dua tiga
Buka matanya, Pa.
Mama, papa kok ke sini lagi?
Mama kan pengen sering-sering ketemu sama kamu.
Sekalian mama mau ketemu sama Jessy.
Supaya jangan ajak kamu kabur-kaburan lagi.
Udah baikan sih, cuma aku takut.
Jessy kan bilang sama aku kalau dia punya pacar namanya Adi.
Tapi ternyata pacarnya itu.